Dalam rangka turut mendukung ekosistem kendaraan listrik di Indonesia, PT PLN turut serta dalam kehadiran Purwarupa Battery Asset Management Services bagi motor listrik.